Ke informasi soal Natal, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyambangi Gereja Katolik Katedral di Jakarta Pusat dalam menyambut Misa Malam Natal 2000.
Sementara di Bali, untuk memberikan pelayanan terbaik kepada para jemaatnya, misa malam Natal dilaksanakan dalam dua bahasa, yakni bahasa Indonesia dan bahasa Inggris.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyambangi Gereja Katolik Katedral Jakarta Pusat dalam menyambut Misa Malam Natal 2018.
Anies Baswedan yang didampingi Forum Kerukunan Umat Beragama atau FKUB disambut langsung oleh Uskup Agung Jakarta, Monsieur Ignatius Suharyo, beserta para Romo.
Pada kesempatan ini, Anies mengucapkan selamat Hari Raya Natal pada seluruh umat Kristiani yang hadir pada misa malam Natal tersebut.
Anies memastikan bahwa setiap umat beragama di Jakarta.
Dapat melangsungkan ibadahnya dengan aman dan nyaman. Tadi kami sampaikan bahwa Jakarta adalah kota yang memiliki semua unsur yang ada di bangsa Indonesia. Dan kita bersyukur bahwa di kota ini selama tahun 2018 kita merasakan suasana saling menghargai, saling menghormati, kerukunan, kedamaian yang insya Allah akan kita jaga terus ke depan. Sementara itu, misa malam Natal di Gereja Paroki Saint Franciscus Xaverius di Jalan Kartika Plaza, Kuta, Bali, Senin malam dipadati tidak saja warga sekitar, melainkan juga wisatawan mancanegara. Untuk memberikan pelayanan terbaik kepada para jemaatnya, misa malam Natal dilaksanakan dalam dua bahasa, yakni

Di tengah banyaknya bencana alam yang terjadi saat ini, umat Kristiani harus tetap percaya dan bersabar bahwa Yesus Kristus hadir dan akan membantu dalam setiap kesulitan manusia.
Kapolri Tito Karnavian bersama Panglima TNI Hadi Tjahjanto mengunjungi sejumlah gereja di Jakarta untuk mengecek keamanan serta jalannya ibadah misa jelang Hari Raya Natal 2018.
Gereja pertama yang dikunjungi Kapolri dan Panglima TNI adalah GPIB Paulus.
Di wilayah Menteng.
Keduanya mengucapkan selamat Natal kepada para jemaat yang hadir.
Selanjutnya, Panglima dan Kapolri mengunjungi Gereja Reform Injili Indonesia di kawasan Kemayoran.
Mereka sempat mendengarkan ceramah yang disampaikan Pendeta Stephen Tong sebelum menyampaikan pesan-pesan kepada jemaah yang hadir.
Gereja Katedral menjadi tempat terakhir yang dikunjungi Kapolri dan Panglima TNI.
Kapolri menyampaikan bahwa Natal tahun ini aman dari berbagai macam potensi gangguan.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Tito juga meminta masyarakat tetap menjaga kondisi hingga tahun 2021.
Terima kasih pada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kemudian tentunya kepada semua pihak.
Terima kasih kepada seluruh pasukan anggota kita, TNI Polri, yang telah bekerja yang keras untuk melakukan pengamanan-pengamanan.
Kita turun langsung ke lapangan, melihat secara langsung pelaksanaan misa yang dilaksanakan di gereja-gereja.
Bahwa semuanya bisa berjalan dengan aman, damai.
Sehingga kita semua yakin bahwa pelaksanaan Natal tahun 2018 ini semuanya bisa berjalan dengan aman dan damai.
Dan untuk mengetahui seperti apa ibadah Natal tahun ini, sudah ada koresponden CNN.
Indonesia Mahardika Utama di Gereja Katedral Jakarta.
Selamat pagi Dika, apakah misa sudah digelar dan bagaimana keramaian di sana?
Serta apa tema Natal tahun ini yang menarik untuk kita ketahui bersama?
Selamat pagi, Dea. Selamat Natal untuk Anda dan teman-teman semua.
Dan pagi hari ini umat Katolik Jakarta sudah mulai tiba ke Gereja Katedral yang merupakan gereja tertua di Jakarta.
Karena misa pertama akan dimulai pada pukul 7 pagi ini.
Dan adapun misa Natal hari ini dibagi menjadi 4 sesi, yaitu pada pukul 7 pagi.
Lalu pada pukul 9 pagi yaitu Misa Pontifikal yang akan dipimpin langsung oleh Uskup Agung Jakarta yaitu Uskup Ignatius Suharyo.
Lalu misa dilanjutkan pada pukul 11 dan misa terakhir akan dilangsungkan pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Pada pukul 11 atau pada misa keluarga nanti juga akan ditampilkan drama yang ditampilkan oleh anak-anak dengan kisah yang akan diangkat adalah terkait dengan kepedulian terhadap banyaknya bencana yang terjadi di Indonesia.
Sebagaimana kita tahu Dea, beberapa hari lalu tsunami menerjang kawasan Banten dan juga sebagian kawasan di Lampung.
Dan nanti juga ini akan ditampilkan dalam kisah drama dalam misa keluarga.
Untuk pengamanan Natal kali ini di Gereja Katedral, ratusan kepolisian disiagakan dan baru saja tadi sekitar 5 menit yang lalu tim Gegana melakukan penyisiran di dalam area gereja.
Jadi pengamanan nanti akan dilakukan di luar dan juga di dalam bagian gereja.
Adapun setiap misa nanti akan dihadiri sekitar 3.000 sampai 4.000 jemaat Katolik yang akan melakukan misa Natal.
Pada hari ini. Dan Dea, tema Natal tahun 2018 adalah Yesus Kristus Hikmat bagi kita. Dea.
Dari pantauan Anda di sana, bagaimana kondisinya dan siapa saja tokoh yang hadir dalam ibadah Natal kali ini?
Apakah ada tokoh-tokoh lain yang kemudian menunjukkan toleransi mereka untuk bisa bergabung dalam Natal kali ini di sana?
Oke, saya belum melihat ada tokoh-tokoh penting yang datang pada pagi hari ini ke gereja katedral.
Tetapi kalau kita berbicara tentang toleransi, ini adalah hal yang paling lumrah dilakukan setiap kali ada misa Natal di Gereja Katedral.
Karena kita tahu katedral ini berseberangan dengan Masjid Istiqlal yang mana setiap dilakukan misa Natal seperti hari ini.
Masjid Istiqlal menyediakan lahan parkirnya untuk umat Katolik yang akan melaksanakan misa Natal.
Dan selain itu juga lahan parkir juga disediakan di halaman PT Pos Indonesia, lalu di halaman SMA Santa Ursula dan juga di halaman lapangan Banteng.
Dan sebagai wujud toleransi juga dari tahun ke tahun sudah lumrah dilakukan pengamanan yang dibantu juga oleh sejumlah ormas Islam.
Yang turut membantu pihak kepolisian dan juga TNI untuk mengamankan jalannya Natal di gereja katedral ini. Dea.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Atas laporannya dan juga tadi ucapannya. Semoga damai Kristus selalu ada di Natal kita kali ini.
Kita ke informasi selanjutnya.